Kali ini jalur selatan di Jawa Barat yang melalui Tol Cilenyi masih merupakan salah satu jalur tersibuk selama masa mudik dan juga arus balik kali ini.
Kami akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana situasinya malam hari ini.
Sudah ada koresponden kami Albi Pratama yang ada di sana.
Albi, Anda saat ini berada di mana dan nampaknya di Cilenyi ya.
Apa yang bisa Anda jelaskan? Apakah arus balik dari daerah selatan Jawa Barat masih terus terjadi atau memang hal ini sudah kembali ke normal?
Ya, selamat malam Budi. Betul sekali saat ini saya berada di Simpang Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Dan sejak pagi hari sampai dengan malam hari ini, dari pantauan saya di sejumlah titik jalur selatan memang arus lalu lintas terpantau ramai lancar.
Walaupun beberapa kendaraan masih terlihat merupakan pemudik dari kawasan Jawa Tengah, Tasik ataupun Garut yang melintas.
Hanya saja ini angkanya tidak terlalu banyak dan cenderung turun secara signifikan jika dibandingkan dengan jumlah kendaraan yang ada pada puncak arus balik yang terjadi malam hari tadi.
Budi, di mana malam hari tadi tercatat ada lebih dari 238 ribu kendaraan yang melintas di sini.
Sedangkan hari ini hanya tercatat ada 85.000 kendaraan saja, yang mana mayoritas kendaraan-kendaraan yang melintas di jalur selatan ini adalah kendaraan roda 2, disusul oleh kendaraan roda 4 dan juga beberapa bus angkutan.
Sementara walaupun puncak arus balik yang terjadi ini sudah lewat, sejumlah petugas kepolisian yang tergabung dalam operasi Ramadhania 2016 masih akan terus melakukan penjagaan.
Dan juga pengaturan lalu lintas sampai dengan H+10 Lebaran nanti.
Apakah Anda masih melihat ada potensi gelombang arus balik masih akan terus terjadi dalam beberapa waktu ke depan?
Albi, mengingat kalau kita lihat sebagian sudah masuk kantor pada hari ini, tapi anak sekolah sendiri libur sampai tanggal 17 nanti baru masuk.
Apakah ini juga sudah diprediksi oleh otoritas terkait?
Ya Budi, dari penjelasan yang pernah dipaparkan oleh pihak Jasa Marga dan juga
Kepolisian tentunya. Memang prediksi mengenai akan adanya gelombang kedua dari puncak arus balik pada musim Lebaran 2016 ini masih akan terjadi pada H+10 ataupun H+9 nanti atau tepatnya hari Minggu yang akan datang.
Di mana pada hari Senin berikutnya ini adalah jadwal masuk anak-anak sekolah yang dimungkinkan juga menjadi salah satu puncak arus balik.
Tetapi pihak dari Jasa Marga sendiri menilai bahwa puncak arus balik tertinggi ini sudah terjadi.
Jadi walaupun nanti akan
Ada kepadatan-kepadatan yang terjadi ini tidak akan terlalu signifikan angkanya seperti yang sudah terjadi tadi malam yang berkisar antara 238 ribu kendaraan.
Jadi ini masih akan terus dipantau mengenai laju-laju kendaraan yang melintasi jalur selatan dan akan tetap diberlakukan sistem pengaturan lalu lintas untuk mencegah adanya kepadatan arus lalu lintas seperti di kawasan Cileunyi ini dan juga di kawasan Rancaekek, Lingkar Nagreg sampai ke kawasan Pasar Limbangan yang menjadi tempat kemacetan begitu, Budi.
Yang terakhir dari saya, apa catatan kritis Anda terkait dengan jalur mudik dan arus balik yang ada di selatan Jawa Barat ini?
Apa kemudian yang masih menjadi kekurangan atau biang kemacetan atau hal-hal yang perlu diperbaiki sebenarnya untuk menghadapi arus mudik dan arus balik mungkin tahun depan?
Ya Budi, dari pantauan saya selama melakukan peliputan di kawasan jalur selatan ini ada beberapa hal yang bisa saya kritisi ataupun saya nilai juga menjadi hal positif.
Hal pertama yang bisa saya kritisi di sini adalah masih.
Terlihat adanya beberapa pasar-pasar tumpah yang ada di jalur selatan.
Karena sebelum-sebelumnya pihak pemerintah daerah dari Provinsi Jawa Barat ataupun dari Kabupaten Bandung serta pihak kepolisian ini.
Sudah berupaya untuk menertibkan para pedagang-pedagang yang mana beroperasi di pasar-pasar tumpah di kawasan Rancaekek, Pasar Limbangan ataupun Pasar Malangbong.
Tetapi para pedagang ini beralasan mereka harus tetap berjualan di lokasi-lokasi tersebut karena memang untung yang mereka dapatkan ini lebih banyak.
Hanya saja apa yang mereka lakukan ini.
Tetap mengganggu arus lalu lintas karena beberapa pasar tumpah ini juga seperempatnya.
Pasar tumpah ini juga memakan jalan sebanyak seperempat badan jalan.
Dan tentu ini menghambat laju kendaraan.
Ditambah ada beberapa pengguna kendaraan yang merupakan warga lokal di sini juga kurang mentaati tata tertib, Budi.
Di mana di beberapa jalan seperti di Rancaekek ataupun Cicalengka ini kan dipasang beberapa kon ataupun barrier.
Dan para pengguna kendaraan bermotor yang merupakan warga lokal ini terpaksa melawan arus.
Karena mereka tidak ingin memutar.
dari kawasan ini
jalan yang cukup jauh dan juga terjebak kemacetan.
Dan inilah yang harus ditindaklanjuti oleh petugas kepolisian.
Karena memang dikhawatirkan akan terjadi kecelakaan-kecelakaan.
Dan untuk hal-hal yang bisa saya nilai positif adalah di jalur selatan ini jalurnya sudah lebih baik.
Dan juga pengaturan sistem lalu lintas oleh petugas kepolisian juga lebih optimal.
Sehingga tidak terjadi kemacetan yang begitu parah seperti apa yang terjadi di jalur utara.
Dan itulah hal-hal yang bisa saya kritisi atau nilai positif, Budi, dari jalur selatan ini.
Terima kasih sekali lagi Albi Pratama yang melaporkan langsung dari Cileunyi.
Jawa Barat, selamat bertugas kembali.